Tim hukum Prabowo Gibran menegaskan dengan ditolaknya gugatan sengketa Pilpres dari Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Maka Prabowo Gibran sah sebagai presiden.
Putusan Mahkamah Konstitusi yang menolak gugatan paslon 01 dan juga 03.
Menurut anggota tim hukum pembela Prabowo Gibran, Otto Hasibuan,
Menjadikan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka resmi menjadi presiden dan wakil presiden untuk 5 tahun ke depan.
Dan terhitung sejak putusan tersebut, resmilah dan sahlah bahwa Prabowo Gibran dan Prabowo dan Pak Prabowo Subianto sebagai presiden.
Dan Gibran sebagai wakil presiden Republik Indonesia untuk 5 tahun ke depan.
Kemenangan ini bukan hanya kemenangan Prabowo Gibran, bukan hanya kemenangan kami.
Tentunya ini adalah kemenangan bersama seluruh rakyat Indonesia.